Pemirsa, sepasang adik kakak di kota Tasikmalaya, Jawa Barat mengais rezeki malam hari saat usianya masih sangat belia.
Ya, kisahnya menjadi viral karena membawa sang adik keliling kota mencari sampah sambil tertidur dalam gerobak.
Inilah keseharian Sahrul Gunawan dan adiknya Salsa Nabila.
Kakak beradik ini menyusuri Jalan HZ Mustafa hingga Siliwangi untuk mengumpulkan botol dan kardus bekas.
Mereka tidak hanya berdua. Adik mereka yang masih berusia 3 tahun tertidur lelap di dalam gerobak.
Kisah inilah yang kemudian ramai menjadi perbincangan warganet.
Meski mengaku bekerja tanpa paksaan, banyak pihak menyayangkan keberadaan anak-anak ini berada di jalanan.
Apalagi keduanya dilaporkan sudah putus.
Sekolah. Dek, kalau

Mereka kerjanya apa?

Ade emang udah disuruh kerja sama mama, bapak?
Pengen nyari aja.
Hah?
Sakola.
Saat ditelusuri, ibu kedua bocah ini ternyata masih sering menerima bantuan sosial di tempatnya tinggal.
Meski demikian, ia tetap memilih hidup di pinggir jalan bersama ketiga anaknya yang masih anak-anak.
Kerjanya waktu itu mah pan dianya minta-minta kerjaannya gitu sehari-harinya.
Tapi bantuan-bantuan mah nyampe, Pak.
Nyampe bantuan-bantuan.

Bahkan upaya untuk mengembalikan Sahrul dan Salsa ke bangku sekolah sudah dilakukan. Dicari ke rumah.

Menyuruh salah seorang guru, yaitu Pak Pipin, untuk.
Tentu sangat disayangkan. KPAI mengingatkan kembali kepada para orang tua untuk tetap memberikan hak.
Pada anak-anaknya. Bahwa sebenarnya pekerja anak itu dibolehkan ketika anak berusia 15 tahun.
Kemudian maksimal 3 jam sehari, dan itu fungsinya untuk edukasi. Dan itu harus diketahui oleh orang.
Tua sebagai wali ketika itu bekerja, itu kan industri formal. Sementara ini kan situasinya.
Industri informal. Kita harus melihat misalnya apakah anak ini tetap bersekolah. Itu kan hak.
Pendidikan yang utama yang harus ditempuh oleh anak ini. Anak berusia 13 hingga 15 tahun diperbolehkan.
Melakukan pekerjaan ringan selama tidak mengganggu perkembangan dan kesehatan fisik, mental, serta sosial.